Genderang perang dagang telah ditabuh.
Pemerintah langsung mengambil langkah taktis.
Guna menangkis dampak negatifnya.
Sederet instrumen kebijakan tengah digodok.
Untuk memastikan mesin ekonomi domestik.
Tetap berputar kencang.
Telah menyiapkan ada tiga jurus andalan.
Saya akan mengulasnya untuk Anda pada pagi hari ini.
Taktis tangkis perang dagang saya bahas lebih dalam untuk Anda.
Dan kita lihat ini adalah jurus utama.
Yang akan digunakan oleh pemerintahan Joko Widodo.
Melalui tim ekonominya yang dalam dihasilkan.
Dalam rapat terbatas di Istana Bogor kemarin.
Untuk menangkis perang dagang.
Kita tahu bagaimana Presiden Trump.
Melalui timnya akan melakukan review.
Untuk kemudahan bea masuk.
Produk-produk asal Indonesia masuk ke.
Salah satu pasar terbesar di dunia.
Yaitu Amerika Serikat. Dan ini.
Jadi tidak sampai menunggu lama.
Langsung dikumpulkan para menteri.
Kemudian digodok, apa yang harus dilakukan?
Ini adalah tiga amunisi.
Ataupun tiga jurus yang akan dilakukan.
Yang pertama adalah melakukan insentif industri hulu.
Sederhananya begini, industri hulu menjadi kata kunci.
Mengapa industri hulu menjadi salah satu
Yang akan disasar oleh pemerintah.
Karena ini berkaitan dengan.
Jadi ini yang akan.
Ditargetkan oleh pemerintah.
Jadi ketika misalnya.
Industri hulunya terbangun.
Sebagai contoh misalnya.
Smelter hilirisasi dilakukan.
Maka untuk hilirisasi tersebut.
Bahan bakunya adalah bahan tambang asal Indonesia ya.
Kemudian nanti ada aluminium lagi ya.
Dari aluminium tersebut kan bisa ada barang setengah jadi.
Ada juga barang yang sudah jadi.
Dan nanti ini barang-barang yang sudah hasil olahan ini.
Nantinya akan juga masuk pada jurus kedua.
Yaitu digenjot untuk melakukan eksportasi.
Jadi hulu berorientasinya ekspor dulu yang utama ya.
Untuk dilakukan eksportasi.
Maka dia akan memasukkan devisa ke dalam negeri.
Dan itu akan tercatat dalam neraca dagang.
Ketika neraca dagang juga mengalami kenaikan.
Maka sudah pasti akan bermasuk juga.
Akan juga memperbaiki juga posisi neraca transaksi berjalan.
Maka ini akan menjadi salah satu fundamental ekonomi.

itulah mengapa alurnya demikian
Jadi insentif akan diberikan industri hulu berorientasi ekspor.
Dan tidak hanya berorientasi ekspor.
Nanti juga akan substitusi impor.
Jadi apa dimaksud dengan substitusi impor?
Jadi ketika impor kan kita masukkan barang dari luar negeri.
Boleh, tapi orientasinya adalah barang-barang yang nanti misalnya barang modal gitu.
Ketika dia masuk tidak hanya untuk plek dijual di dalam negeri gitu.
Tapi merupakan bahan yang masuk ke dalam negeri.
Nanti ini akan berguna lagi untuk.
Industri olahan ataupun manufaktur misalnya bisa diolah lagi.
Sehingga nanti dia akan menjadi substitusi.
Nggak apa-apa deh kita impor misalnya sederhananya kita impor misalnya 100 ya.
Kita impor. Tapi kemudian kita ekspornya hanya 50.
Ini kan terjadi defisit ya, minus jadinya gitu.
Tapi yang dilakukan pemerintah nanti adalah ketika masuk.
Kita masuk deh barang 100 rupiah.
Tapi untuk melakukan ekspor ini nanti diolah lagi di dalam negeri.
Misalnya bahan modal misalnya ya.
Ini barang modal misalnya.
Nanti ini akan diolah lagi di dalam negeri.
Dan hasil olahannya tersebut bisa diekspor lagi dengan nilai tambah gitu loh.
Jadi nilainya bisa jangan-jangan bisa 150.
Kalau posisinya begini neracanya, kita impor nggak apa-apa, kita mahal misalnya.
Tapi kita melakukan eksportasi yang lebih besar.
Itu tentu akan menjadi positif neracanya gitu loh.
Jadi itu yang akan lakukan substitusi impor gitu.
Gak apa-apa deh gue impor, tapi gue harus meyakinkan ketika gue ekspor.
Itu angkanya bisa lebih baik.
Jadi itu yang dilakukan oleh pemerintah.
Dan juga ini yang menarik, pengawasan produk impor.
Seperti apa nanti pemerintah akan membelejeti ya.
Mana produk-produk yang memang layak mendapat insentif untuk produk impor sesuai ekspektasi ini tadi.
Nanti akan belajar di mana-mana saja industri yang menurut pemerintah itu memang berorientasi ekspor.
Atau mana saja yang bolehlah, tapi nanti porsinya mungkin.
Jadi otak-atiknya di situ, porsinya seberapa besar.
Misalnya untuk barang konsumsi, boleh deh masuk ke Indonesia.
Karena Indonesia kan hobi konsumsi ya.
Tapi berapa besar porsinya?
Berapa yang harus dilakukan oleh pemerintah untuk tarifnya?
Jadi itu nanti akan diotak-atik oleh pemerintah.
Dan kemungkinan dalam pekan ini akan dikeluarkan lebih detail lagi.
Mengenai tiga jurus menghadapi perang dagang ini.
Yaitu insentif industri hulu, menggenjot ekspor dan pengawasan produk impor.
Selanjutnya kita lihat bagaimana bentuk insentif.
Tadi kan akan diberikan insentif ya untuk produk hulu.
Dan kemudahan investasi.
Apa ini tujuannya?
Tujuannya tentu saja salah satu motor pertumbuhan ekonomi.
Di tengah ketidakpastian pasar global seperti saat ini.
Tensi perang dagang yang meningkat.
Geopolitik yang masih juga belum terlalu stabil adalah investasi.
Investasi macam apa?
Investasi juga tidak serta-merta semuanya sama.
Ada investasi jangka panjang, ada jangka pendek.
Yang jangka pendek apa?
Misalnya di stocks.
Itu jangka pendek ya.
Tapi yang dimaksud oleh pemerintah di sini adalah penanaman modal asing.
Mengapa penanaman modal asing?
Efeknya panjang, bro.
Jadi kalau misalnya orang masukkan uang.
Parkir dana, bangun pabrik, efeknya itu loh yang luas sekali bisa membuat serapan tenaga kerja.
Kemudian di daerah pabrik tersebut akan terbuka pasar-pasar baru, ekonomi akan berdenyut lebih banyak lagi.
Orang yang dekat rumahnya di dekat pabrik bisa dagang.
Itu akan memutar ekonomi.

Pemangkasan kepabeanan dan kemudahan investasi.
Untuk keringan pajak ini juga menjadi challenge sesungguhnya.
Bagaimana pemerintah membuat sebuah formulasi agar investor tetap masuk.
Karena orang kan kalau ringan pajaknya pasti mau masuk ya.
Itu aja sih sebenarnya, gampang banget kalau mau bisnis dia akan lihat pajaknya berapa gitu ya.
Tapi ini juga tidak boleh menodai target penerimaan negara gitu loh.
Jadi harus ada kalkulasi yang sangat akurat, yang mendekati akurat gitu.
Sehingga tidak meleset gitu.
Nggak apa-apa, kita lakukan keringanan, kita apresiasi.
Tapi pemerintah juga harus meyakinkan karena ada target penerimaan dalam APBN ya.
Lalu kita lihat selanjutnya adalah industri mana saja yang menjadi pertanyaannya.
Anda suka konsumsi produk apa saja, Anda menggunakan jasa produk apa saja.
Kita lihat apakah yang selalu menjadi the way of your life itu akan terdampak.
Kita lihat bersama.
Orientasi ekspornya seperti apa?
Anda lihat baja konstruksi bangunan.
Sekarang Anda suka jalan.
Kan di proyek-proyek infrastruktur baja-baja tersebut.
Contohnya yang sudah dilakukan adalah hilirisasi ya.
Jadi hilirisasi itu dilakukan oleh pemerintah dan hasilnya kita bisa memproduksi baja ataupun baja tahan karat ya.
Nah, ini yang dijaga oleh pemerintah.
Saya akan masukkan misalnya.
Ini akan mendapat insentif tadi ya.
Baik itu kemudahan pajak, kemudian kemudahan kepabeanan.
Jadi kalau orang punya pabrik baja, kalau dia mau ekspor, nanti akan ada bea keluarnya itu akan lebih murah.
Kemudian dia untuk pajaknya bisa lebih murah gitu ya.
Atau misalnya kemudahan investasi.
Nggak apa-apa ada investor yang mau bangun pabrik atau bangun smelter gitu untuk memproduksi baja.
Kita kasih kemudahan investasi.
Perizinan dipermudah gitu.
Jadi semua itu diberi pemerintah.
Sebagai sebuah daya tarik gitu ya.
Agar iklim investasi lebih terbuka lebar untuk para investor.
Terutamanya untuk berorientasi ekspor ya.
Karena kita harus mulai bergerak maju lah gitu ya.
Lalu kemudian tekstil dan garmen.
Kenapa tekstil dan garmen?
Karena ini adalah sektor yang melakukan yang juga berkontribusi positif bagi ekspor Indonesia.
Dan tidak hanya itu.
Dia juga merupakan salah satu industri dengan serapan tenaga kerja terbesar gitu.
jadi produk produk besar
Jadi produk-produk garment kemudian juga tekstil itu sangat menyerap tenaga kerja yang banyak gitu.
Dan ini membantu pemerintah.
Swasta yang bermain di sektor ini juga membantu pemerintah.
Mengentaskan pengangguran gitu ya.
Membuka lapangan pekerjaan.
Lalu selanjutnya adalah perkayuan ya.
Itu akan diberikan kemudahan-kemudahan ya.
Yang akan kemudian orientasinya juga kita tahu bagaimana Eropa juga suka banget dengan produk furniture asal Indonesia gitu.
Indonesia itu kan punya daya seni yang sangat baik.
Skill yang baik.
Dan itu dimanfaatkan untuk eksportasi.
Ini juga akan diberikan kemudahan nanti.
Kemudian UMKM juga nanti akan ada formulasi untuk mungkin penyaluran kredit yang lebih bersahabat gitu ya.
Dengan bunga yang rendah.
Kemudian bagaimana mereka juga harus membayar pajak dengan lebih murah misalnya ya.
Dan kemudian jangan lupa juga industri sasaran tadi disebutkan oleh Sri Mulyani adalah tourism.
Ya iyalah, dengan kita punya alam yang sangat indah, cantik.
harus dipolesi infrastruktur
Harus dipolesi infrastruktur misalnya.
Tapi paling tidak kita sudah terkenal sebagai negara dengan keindahan alamnya ya.
Jadi kalau dijadikan salah satu target dengan kemudahan perizinan dan lain sebagainya.
Kalau orang mau bangun resort dan lain sebagainya nggak apa-apa.
Karena pariwisata itu juga menyerap tenaga kerja utamanya masyarakat sekitar yang cukup baik gitu.
Jadi magnet untuk pertumbuhan ekonomi ya.
Tourism salah satunya.
Jadi kalau kita nanti mau jalan-jalan, menikmati leisure economy, spending, belanja tuh ya.
Nggak harus keluar negeri.
Dalam negeri banyak yang cantik ya.
Lalu kita lihat bagaimana dengan substitusi impor.
Nah, ini tadi ya.
Jadi ada ekspor, ada substitusi impor.
Substitusi impor ini adalah yang diperbolehkan.
Yang akan diatur oleh pemerintah nanti lebih lanjut.
Kalau misalnya barang petrokimia misalnya.
Petrokimia itu kan untuk apa aja sih?
Misalnya kita bisa lihat untuk produksi misalnya kosmetik.
Itu bisa ya.
Kemudian pupuk juga ya.
Sorry, ya, petrokimia juga ada dalam kosmetik.
Farmasi juga ada dalam kosmetik.
ada dalam kosmetik ya
Anda ibu-ibu, cewek-cewek suka pakai produk kosmetik.
Saya saatnya juga ketika depannya juga pakai kosmetik.
Dan ini adalah dari hasil dari dua industri ini.
Ini akan dilakukan oleh substitusi oleh pemerintah.
Tapi pemerintah nggak apa-apa, akan beri kemudahan di sana.
As long as Nanti mereka ini akan memproduksi produk.
Yang akan masif dijual ke dalam negeri.
Dan kemudian orientasinya juga adalah ekspor.
Jadi ketika mereka melakukan eksportasi, kita tahu bagaimana produk-produk kosmetik dalam negeri.
Sekarang juga sudah bisa berkompetisi ya dengan produk-produk brand-brand kosmetik dari luar negeri.
Dan bahkan mereka juga sudah melakukan eksportasi gitu.
Mereka melakukan ekspor keluar.
Kemudian begitu juga dengan petrokimia, cat dan lain sebagainya gitu.
Menurut saya ini hal yang sangat positif.
Substitusi impor akan.
Diulik lagi seperti apa nanti agar lebih menguntungkan ke depan.
Dan beberapa industri sasaran oleh pemerintah.
Dan kita lihat pasca ratas kemarin kemudian.
Saya mengutip beberapa ya.
Karena saya juga selalu mantengin gitu apa hasil ratasnya.
Bagaimana Menteri Keuangan bicara, Menteri Perdagangan bicara, Presiden Jokowi bicara.
Dan itu menjadi persepsi publik yang sangat positif.
Di tengah juga positifnya pasar global yang mempengaruhi kebutuhan investor pada perdagangan kemarin.
Tapi kita lihat bahwa pasar langsung.
Melesat hasil rata.
Salah satu juga pasti yang mempengaruhi pasar.
Ini menjadi sinyal bahwa pemerintah melakukan sesuatu.
Pemerintah bergegas untuk melakukan sesuatu.
Dan ingin memberi show off pada publik, pada pasar.
Bahwa mereka tidak tinggal diam gitu.
Dan kemudian menunjukkan juga bahwa ekonomi kami baik-baik saja.
Dan untuk perang dagang dan lain sebagainya.

1,9%.
Artinya pasar memakan apa yang dilakukan oleh pemerintah.
Dan bagi pemerintahan Jokowi untuk sentimen dalam jangka pendek.
Pasar masih menanti seperti apa.

Jurus-jurus untuk menangkal perang dagang utamanya dengan Amerika Serikat.
Dengan taktik-taktik yang menarik.
Kita tunggu detailnya pada pekan ini.